Ada informasi dari Kementerian Pemuda dan Olahraga bersama pemegang hak siar Piala Asia U23 di Indonesia, yaitu MNC Group.
Yang meluruskan soal aturan nonton bareng atau nobar tim Garuda Muda.
Nobar diperbolehkan dengan tidak dikomersialkan.
Pemerintah sangat mendukung inisiasi ataupun gagasan nonton bareng yang dilakukan oleh masyarakat.
Sebagai bentuk dukungan terhadap tim Garuda Muda yang
Tengah berlaga di Piala Asia U23. Namun Kemenpora
Mengingatkan untuk kegiatan nobar tidak dikomersialkan.
Seperti memungut bayaran dan memasang iklan. Hal ini dilakukan karena
Saksikan. Sepanjang hal tersebut tidak di.

Sepanjang hal tersebut tidak dikomersialkan.
Yang telah ditetapkan oleh MNC selaku.
Pemilik hak eksklusif lisensi.
Media Right dan Official Broadcast.
Dari AFC U23 Asian Cup 2024 di Indonesia.

PSSI memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada masyarakat Indonesia yang selalu antusias mendukung, memiliki semangat.
Putih yang menyala bagi perjuangan tim Garuda kita. Jadi yang kami inginkan itu, yang kami
Ingin diluruskan adalah nobar dipersilahkan.
Di sini adalah memungut bayaran kepada para penonton.
Hadir di dalam rapat tersebut.
Atau kegiatan-kegiatan lainnya seperti menerima sponsor atau memasang iklan, nah itu yang tidak diinginkan oleh MNC Group. Sebelumnya, surat edaran terkait
Hak siar Piala Asia U23 tahun 2024.
Memuat soal larangan nonton bareng atau nobar.
Ini memantik emosi para penggemar sepak bola.
Sekaligus pendukung Timnas Garuda Muda.
Protes dengan cepat menggaung di media sosial.
Di antaranya mencuit besok yang ngadain nobar mau apa pun itu.
Posternya biarin aja namanya yang punya hajat.
Gak usah pada komplain, fokus dukung timnas.
Ada.
Juga yang mencuit, saudara, ini isi cuitannya, kocak sih tiba-tiba keluarin pernyataan larangan nobar kayak gini, padahal sebelumnya aman-aman aja.
Padahal nonton bola kan emang identik sama nobar, terus kenapa sekarang dilarang, apalagi sampai merembet ke ranah hukum.
Ada juga yang mencuit, nonton bareng saja dilarang.
Dari dulu perhelatan bola sekelas Piala Dunia aja nggak ada yang sok iye menggelar melarang nonton bareng.
Yang dilarang itu bagi restoran dan sebagainya, bukan nobar di kampung. Itu juga ada cuitan dari akun lainnya.
Nah, ini yang berikutnya saudara, ada yang mencuit.
Tapi dengan catatan nggak boleh dikomersialkan, nggak boleh ada sponsor masuk dan apa pun yang menguntungkan pihak-pihak penyelenggara.
Itu tadi sejumlah cuitan dari warganet yang keberatan begitu terhadap aturan larangan nobar itu.
Namun ini juga masih menjadi pembahasan yang hangat di media sosial dan telah diluruskan oleh pemerintah.